Ingin bikin sendiri aeromodeling seperti ini. Ternyata salah
Satu yang bisa ngajarin bikin tuh.
para santri pun antusias menyimak penjelasan dari aibda sutrisno
Aeromodeling di Pondok Pesantren Al-Ma'wa, Desa.
Sumbersari, Kendal. Meski hanya dengan bahan sederhana, miniatur.
Mirip dengan pesawat asli. Bahkan bisa diterbangkan.
Para santri pun antusias menyimak penjelasan dari Aibda Sutrisno.
cara terbang pesawat bagaimana dan mempunyai pengalaman
Aibda Sutrisno mencintai aeromodeling sejak tahun 2005 silam.
Hingga akhirnya bergabung dalam komunitas klub aeromodeling di Semarang.
Di sela waktu senggang di luar jam dinasnya,
Aibda Sutrisno mengajar santri di pesantren Al-Ma'wa.
Satu tujuannya, menggali potensi dan kreativitas para santri.
Saya ingin di santri di Al-Mawa ini.
Saya ingin punya keahlian khusus yang orang lain tidak punya.
Bahkan secara akademisi bahwa aeromodeling ini.
Dipunyai oleh orang yang punya skill dan.
Jadi itu salah satunya saya ingin.
Santri punya keahlian khusus juga ingin.
Punya terobosan secara ekonomi.
Bersama para santri,
Sutrisno berhasil membuat sekitar 20 pesawat aeromodeling dalam sebulan.
Setiap unit pesawat air modeling dibanderol seharga 15 juta rupiah.
Di mana penjualannya dikelola oleh koperasi pesantren.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.